Jelang perayaan Lebaran Ketupat, sejumlah warga di Trenggalek bergotong royong memasak ribuan ketupat.
Untuk dibagikan kepada masyarakat secara gratis.
Sementara di Surabaya, pedagang ketupat musiman kebanjiran rejeki.
Jelang perayaan Lebaran Ketupat, sejumlah warga di Kelurahan Kelutan, Kabupaten Trenggalek.
Mulai sibuk mempersiapkan aneka makanan utama untuk perayaan Lebaran.
Salah satu persiapan yang dilakukan adalah memasak ribuan ketupat selama 3 jam.
Yang nantinya akan dibagikan gratis kepada masyarakat umum.
Untuk proses memasak ketupat, warga menghabiskan 25 hingga 50 kg beras yang dibeli secara patungan.
Selain mempersiapkan ketupat, warga juga menyiapkan pendampingnya berupa sayur nangka muda atau tewel.
Ya, untuk ketupat-ketupat ini nanti besok setelah ada kegiatan pagi kita jam 4 sudah diri sih, Mas.
Diirisi kecil-kecil, ditaruh di leser.
Disiapkan, dijajar di meja di depan, terus semua pengunjung yang datang ambil sendiri terserah itu.
Terserah selera gitu.
Selain menyajikan ketupat gratis, masyarakat nantinya juga akan dihibur sejumlah kesenian tradisional mulai dari jaranan, pawai, hingga barongsai.
Sementara di Surabaya, jelang Lebaran ketupat membuat para pedagang kebanjiran rejeki.
Pedagang ketupat dadakan ini biasanya sehari hari berjualan sayur.
Di Pasar Tembok Dukuh.
Namun memasuki bulan Syawal, mereka beralih berjualan ketupat.
Untuk ketupat yang sudah matang biasanya dijual dengan harga Rp5.000 per buah.
Sementara yang hanya bentuk kemasan janur biasa dijual dengan harga Rp1.000 saja.
Mulai rame itu hari Senin. Mulai hari Senin sudah ramai. Senin.
Tapi pas waktu lebarannya juga rame, saya juga bikin itu habis.
Cuma bikin nggak banyak, memang 100.
Ininya cuma berapa? 300-an.
Di Jombang menjelang Hari Raya Ketupat, sejumlah warga tiba-tiba menjadi perajin ketupat dadakan.
Perajin ketupat ini didominasi kalangan ibu rumah tangga.
Mereka sengaja beralih profesi karena hasil yang didapat dari membuat ketupat cukup untuk menambah penghasilan keluarga.
Musim ketupat ya, buat ketupat.
Kalau enggak, nganggur.
Sehari bisa dapat berapa ketupat?
Kadang dapat 200.
kadang dapat lima ratus
500. Per 100-nya berapa ongkosnya? Per 100-nya 3.500.

Dalam sehari satu orang pekerja bisa membuat 200 hingga 400 ketupat.
Dengan upah Rp4.000 setiap 100 longsong ketupat, mereka dapat membawa pulang uang 8 hingga 16 ribu rupiah.
Menjual ketupat memang salah satu bisnis yang cukup menguntungkan, bahkan dalam 3 hari saja seorang pengepul bisa meraup omset 8 juta rupiah.